Ya, Bawaslu memenuhi gugatan Usman Sabtaodang atau OSO terkait pelanggaran administrasi pemilu.
Yang tidak mencantumkan nama Oso dalam daftar calon tetap anggota Dewan Perwakilan Daerah di pemilu mendatang.
Di Gedung Bawaslu, Rabu sore.
Ketua Bawaslu Abhan membacakan putusan di hadapan delegasi KPU yang diwakili oleh Komisioner KPU Hasyim Asyari.
Dan kuasa hukum Oso Herman Kadir dalam putusannya.
Bawaslu memerintahkan KPU untuk mencantumkan nama ketua umum Partai Hanura tersebut.
Ke dalam daftar calon tetap atau DCT perorangan peserta pemilu mendatang.
Sesuai dengan putusan PT UN Jakarta 14 November 2018.
Akan tetapi Usman Sabtaodang juga harus menyerahkan surat pengunduran diri dari kepengurusan partai apabila terpilih sebagai anggota DPD.
ketua bawaslu abhan mencantumkan putusan di hadapan delegasi kpu yang diwakili oleh komisioner kpu hashim asyari
dan kuasa hukum oso herman kadir dalam putusan di hadapan delegasi kpu yang diwakili oleh komisioner kpu hashim asyari
dan kuasa hukum oso herman kadir dalam putusan di hadapan delegasi kpu yang diwakili oleh komisioner kpu hashim asyari
Pada pemilihan umum tahun 2019 apabila mengundurkan diri sebagai pengurus partai politik.
Paling lambat satu hari sebelum penetapan calon terpilih anggota Dewan Perwakilan Daerah.
5. Memerintahkan kepada terlapor untuk tidak menetapkan Dr. Haji Oesman Sapta sebagai calon terpilih pada pemilihan umum tahun 2019.
Apabila tidak mengundurkan diri sebagai pengurus partai politik.
Paling lambat satu hari sebelum penetapan calon terpilih anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Kuasa hukum Usman Sabtaodang Herman Kadir tidak puas ternyata dengan putusan yang dikeluarkan oleh Bawaslu.
Meski memungkinkan Oso untuk masuk dalam DCT DPR dan DPD.
Namun Bawaslu mengharuskan Oso menyerahkan surat pengunduran diri dari kepengurusan partai apabila terpilih sebagai anggota DPD.
Kendati Bawaslu telah mengabulkan gugatan untuk mencantumkan nama Oso dalam daftar calon tetap peserta perorangan anggota DPD.
Kuasa hukum Oso tidak puas karena ketua umum.
Partai Hanura ini harus menyerahkan surat pengunduran diri dari kepengurusan partai apabila terpilih nanti.
Herman berkilah putusan PT UN Jakarta yang menangani persengketaan pemilu.
Tidak mengandung perintah untuk menyerahkan surat pengunduran diri.
Menurutnya, kendaraan politik. Menanggapi putusan Bawaslu hari ini, kami menilai putusan Bawaslu ini tidak sepenuhnya mematuhi perintah dari putusan TUN.
Karena masih ada embel-embel surat pengunduran diri juga.
Walaupun itu berakhir ya, satu hari sebelum di SK-kan.
Jadi Oso akan masuk dalam DCT dulu, tapi ketika dia terpilih, dia harus mengundurkan diri lagi.
Jadi kami menilai bahwa putusan Bawaslu juga tidak mengakomodir putusan PT UN.
Komisioner KPU Hasyim Asyari menyatakan.
KPU akan segera menggelar rapat pleno untuk menangani.
Menanggapi putusan Bawaslu yang meloloskan Usman Sabtaodang sebagai calon anggota DPD di pemilu mendatang.
Dalam sidang putusan yang dilaksanakan di gedung Bawaslu.
Rabu sore, Bawaslu memerintahkan KPU untuk mencantumkan nama Oso dalam daftar calon tetap anggota DPD RI.
Meski demikian, Bawaslu juga memerintahkan ketua, maksud kami Oso, untuk menyerahkan surat pengunduran diri dari kepengurusan partai.
Apabila terpilih, Hashim mengaku akan menyampaikan hasil putusan.
Bawaslu dalam rapat pleno KPU yang akan digelar segera setelah menerima salinan putusan.
Ini hari Rabu tanggal 9 Januari 2019, saya hadir di sini mewakili KPU. Dan hari ini Bawaslu sudah membacakan putusan.
Untuk perkara gugatan Pak Oso ya. Nah, oleh karena itu nanti setelah kami KPU mendapatkan salinan putusan.
Akan kami bahas dalam pleno. Jadi saat ini hanya itu dulu yang dapat saya sampaikan. Dan nanti kan saya harus lapor kepada ketua dan para anggota di dalam forum pleno apa dan bagaimana tindak lanjut dari putusan Bawaslu terhadap perkara ini.
Jalan panjang Ketua Umum Hanura Usman Sabtaodang untuk maju menjadi calon senator DPD begitu panjang dan berliku.
Sempat dilarang KPU, kini Oso bisa melenggang jadi calon anggota DPD setelah mendapatkan lampu hijau atau green lights dari Bawaslu.
Bagaimana kita melihat putusan Bawaslu ini?
Apakah sudah adil dan memenuhi rasa akal sehat kita?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Servasius Manek, kuasa hukum Usman Sabtaodang.
Terima kasih Bang Manek sudah datang.
Kemudian ada Bang Ferry Amsari yang kita impor dari Sumatera Barat, Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas.
Terima kasih Bang Ferry.
Kita akan sebelum saya mau tanya Bang Manek dulu sudah puas atau belum puas, tapi kita dengarkan kembali apa putusan Bawaslu terkait dengan nasib Usman Sabtaodang di pemilu kali ini.
Terlapor terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan pelanggaran administratif pemilu. Dua.
Memerintahkan terlapor untuk melakukan perbaikan administrasi dengan mencabut keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Nomor 1130/PL.01.4/KPT/06/KPU/9 Romawi/2018 tanggal 20 September 2018.
Tentang penetapan daftar calon tetap perseorangan.
Peserta pemilu anggota Dewan Perwakilan Daerah tahun 2019.
Memerintahkan terlapor untuk menerbitkan keputusan baru tentang penetapan daftar calon tetap perseorangan.
Peserta pemilu anggota Dewan Perwakilan Daerah tahun 2000.
Yang mencantumkan kembali daftar calon tetap yang sebagaimana yang terdapat dalam lampiran keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Nomor 1130/PL.01.4/KPT/06/KPU/9 Romawi/2016 tanggal 20 September 2016.
Serta mencantumkan nama Dr. Haji Usman Sabta sebagai calon tetap perseorangan.
Peserta pemilu anggota Dewan Perwakilan Daerah tahun 2000.
Paling lama 3 hari kerja sejak putusan dibacakan.
Memerintahkan kepada terlapor untuk menetapkan Dr. Haji Usman Sabta sebagai calon terpilih pada pemilihan umum tahun 2019.
Apabila mengundurkan diri sebagai pengurus partai politik.
Paling lambat satu hari sebelum penetapan calon terpilih anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Memerintahkan kepada terlapor untuk tidak menetapkan Dr. Haji Oesman Sapta sebagai calon terpilih pada pemilihan umum tahun.
Tidak mengundurkan diri sebagai pengurus partai politik.
Paling lambat satu hari sebelum penetapan calon terpilih anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Oke, kita akan tanya Bang Manek, sudah cukup mengakomodasi apa yang Anda inginkan?
Atau masih jauh dari panggang dari api?
Dijawabnya lebih asik usai jeda bang, kita biar lengkap.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Pak Oso happy nggak dengan putusan ini? Pertama kita harus berterima kasih kepada Bawaslu yang sudah sangat responsif dengan semua pengaduan dari
Atau tidak puas itu relatif. Tapi prinsipnya hari ini KPU berhasil mengidentifikasi bahwa.
KPU betul melakukan pelanggaran administratif terkait proses DCS.
Oke, apa yang diidentifikasi dan diputuskan oleh Bawaslu, Bang?
Jadi apa yang diputuskan itu bahwa KPU harus kembali mencantumkan nama Pak Oso.
Dalam DCT DPD RI mewakili Provinsi Kalimantan Barat.
Tidak ada alasan untuk KPU tidak mencantumkan dengan dalil.
Bahwa tunduk pada putusan Mahkamah Konstitusi yang dianggap final dan mengikat.
Sehingga ada turunan putusan PKPU nomor 26 tahun.
2018. Yang mencoret Pak Oso.
Yang mencoret Pak Oso.
Atas PKPU itu kita melakukan judicial review ke minta fatwa MA.
Dan putusan 65 MA membatalkan pasal 60A.
Normanya itu mengatur bahwa pengurus partai tidak boleh mencalonkan diri sebagai.
Intinya putusan ini sudah paling tidak menyatakan bahwa ada kesalahan dari KPU.
Dan Pak Oso bisa kembali masuk ke dalam gelanggang kontestasi ya bang ya.
Ini putus, makanya saya bilang tadi patut dihargai.
Memang ada hal tertentu yang membuat kita tidak puas.
Apa yang tidak puas, Bang?
Tidak puasnya itu seharusnya Bawaslu itu mempertegas putusan TUN.
Karena apa yang didalilkan dalam gugatan ketun maupun di KMA.
Itu adalah terkait putusan Mahkamah Konstitusi nomor tiga.
Sehingga dalil itu KPU Tun membatalkan itu dan.
Meminta KPU untuk mencantumkan.
Nama Osman Sabtaodang harusnya lolos tanpa syarat saja.
Nggak usah ada syarat-syarat apa-apa gitu ya.
Kita berterima kasih, tetapi kasih catatan publik bahwa Bawaslu terkesan agak ragu.
Bukankah ini bisa kemudian menimbang juga putusan Mahkamah Konstitusi, Bang?
Yang mengatakan bahwa tidak boleh, seperti kita tahu, tidak boleh rangkap jabatan misalnya.
Di pemilu kali ini itu kan clear.
Tapi prinsipnya putusan Mahkamah Konstitusi itu kan berlaku.
Dia tidak berlaku surut.
Ini perdebatan yang terus terjadi ini ya.
Kalau masalah progresif dan juga kapan berlakunya.
Bang Ferry, melihat putusan Bawaslu Anda agak senyum senyum kayaknya.
Dari penerawangan Anda kemarin udah agak mirip dengan penerawangan Anda nih.
Ya, pertama selamatlah untuk Bawaslu ya.
Sudah berhasil memperjuangkan hak Pak Oso.
Satu-satunya berbeda dengan dari 203 calon DPD yang lain.
Yang harus gugur di tahap awal.
Ini hanya untuk Pak Oso ya bang ya?
Ini khusus hanya untuk Pak Oso.
Jadi privilege khusus yang diberikan Bawaslu untuk Pak Oso ya.
Kalau kita lihat putusan Bawaslu ini, kita bisa melihat dari tiga hal ya.
Satu, putusan ini tidak konsisten.
Karena sebelumnya Bawaslu mau mengikuti putusan MK.
Putusan MK itu adalah tafsir tunggal konstitusional ya.
Di putusan.
Dan tidak ada upaya hukum lain setelah putusan itu.
Itu pernyataan resmi itu bang ya sebelumnya ya?
Kedua, Bawaslu menuduh KPU melakukan pelanggaran administrasi di daftar calon sementara.
Sebenarnya Pak Oso tidak memenuhi syarat dengan tidak memberikan surat pengunduran diri.
Sehingga kemudian diloloskan di DCS, tapi kemudian dalam hal yang sama dicoret di DCT.
Padahal kelalaian sama itu adalah kelalaian Bawaslu juga.
Menurut pasal 93 huruf B, huruf D Undang Undang Pemilu.
Bawaslu harus melakukan pengawasan di setiap tahapan.
Jadi kalau ada yang lolos berarti ada juga yang.
Mengawasi juga salah.
Kalau di DCS KPU dianggap lalai secara administratif.
Loh, artinya Bawaslu juga lalai secara administratif melakukan pengawasan.
Harusnya Bawaslu begitu di DCS kan mengingatkan KPU.
KPU salah satu calon DPD belum memberikan surat pengunduran diri.
Dan itu tidak dilakukan oleh Bawaslu.
Nah, artinya sedari awal menurut saya kan kemarin saya kirimkan analisanya ke Mas Budi bahwa.
Ada dugaan kalau dilihat kronologisnya, jangan-jangan KPU dan Bawaslu.
Sengaja tidak mencoret Pak Oso di DCS.
Karena kalau dicoret di DCS akan lari ke Bawaslu.
Perkaranya satu-satunya, tidak ke tempat yang lain ya.
Dan ketika itu mau tidak mau Bawaslu harus mengikuti putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang mencoret juga.
Karena tidak ada putusan peradilan lain waktu itu.
Ini semacam hengki pengki.
Atau ada skenario?
Kesimpulannya Mas Budi begitu ya. Itu.
Saya hanya memperjelas untuk publik.
Kurang lebih begitu ya.
Karena tidak mungkin tidak mematuhi putusan MK.
Nah, bagaimana supaya ada pihak tertentu yang komplain bisa men-challenge putusan MK?
Yaitu coret di DCT, jangan di DCS.
Karena begitu dicoret di DCT.
Ada ruang lain men-challenge putusan MK.
Yaitu putusan MA dan betul.
Nah, ini kedua-duanya bermasalah sebenarnya.
Tapi dua-dua bermasalah ini akhirnya memberikan keuntungan bagi Pak Oso.
Harusnya menurut saya Bawaslu sebagai lembaga yang mengawasi proses penyelenggaraan, kalau ada kelalaian, benahi.
Nah, ini yang tidak dilakukan oleh Bawaslu dalam putusan ini.
Agak unik memang kalau kemudian memberikan satu ruang.

Lalu kemudian sama sekali tidak jadi bahan pertimbangan serius dalam putusan ini.
Arahnya hanya putusan petun saja.
Itu yang kalau saya lihat ini putusan menarik ya.
Saya pikir patut juga kedua-dua lembaga penyelenggara ini disidang di DKPP ya kalau memang ada kelalaian.
Silahkan kalau Bawaslu terbukti memang KPU melakukan kelalaian administrasi.
Ke DKPP biar masyarakat sipil melaporkan Bawaslu karena melakukan.
Kelalaian tidak mengawasi KPU. Oke, Bang Ferry, coba kita bahasakan dengan bahasa lebih manusiawi.
Gitu ya. Apa intinya putusan ini patut dicurigai? Putusannya atau proses kronologinya sejak awal?
Sampai sekarang. Ya, saya patut mencurigai karena kedua-duanya melakukan kelalaian. Kelalaian. Ya.
Oke, dan hanya oke, Bang Manek gimana komentarnya? Kalau prinsipnya kalau dari pihak Pak Oso itu melihat.
Kerja daripada Bawaslu itu sudah on the track ya. Udah on the track. Kenapa? Karena apa yang
Diadukan oleh pihak Pak Oso ke sana itu mengacu kepada dua putusan tadi. Putusan Petun dan putusan
Mahkamah Agung. Nah, dua putusan inilah tentu yang menjadi
Acuan pertimbangan daripada Bawaslu di dalam mengakomodir, mengidentifikasi itu.
Sebagai sebuah permasalahan administratif yang dilakukan oleh KPU. Sehingga dia punya amar.
Memerintahkan kepada KPU untuk membatalkan penetapan DCT yang terdahulu dan mengakomodir.
Pak Oso dalam DCT yang harus diperbaiki dalam waktu 3 hari. Oke, jadi ini putusan yang
Sudah kecurigaan yang dicium Bang Ferry, Anda cium juga nggak, Bang? Saya pikir ini Bang Ferry subjektivitas Pak.
Menurut saya ya gitu. Kalau dari pihak kami tidak Salah nggak? Ya kalau subjektif memang subjektif.
Analisa dia. Juga subjektif karena sedang bahagia kan. Bawaslu benar, KPU salah kan. Oke. Karena sedang bahagia.
Tapi oke, tapi bagi demokrasi, bagi publik, apa yang kita dapat, kita bisa peras gitu dari
Putusan ini? Pelajaran apa yang kita bisa dapat dari putusan ini? Kita jawabnya usai jeda, Bang.
Kita membahas bagaimana nasib 203 calon anggota DPD yang juga merangkap sebagai pengurus partai yang dicoret.
Agung gitu kan. Tapi Bang Ferry, kalau kita lihat sebenarnya ini kan putusan KPU yang kemudian akhirnya.
Pada detik-detik terakhir mencoret Bang Oso, kemudian akhirnya dibatalkan.
Oleh Bawaslu gitu kan. Keputusan KPU ini kan karena basisnya pertimbangannya adalah putusan.
Mahkamah Konstitusi. Dua putusan yang dikatakan oleh Bang Malek tadi, PT UN yang bahkan tidak.
Tidak mensyaratkan apa-apa gitu Bang Maneke dan Mahkamah Agung. Itu mungkin kita bisa.
Bilang secara harafiah diabaikan. Apakah putusan Mahkamah Konstitusi yang final and binding yang
Juga tadi kata Anda levelnya sangat tinggi dan harus dituruti itu diakomodasi dalam putusan ini.
Kalau kita lihat, kalau Bawaslu mengakomodasi putusan Mahkamah Konstitusi, tidak begini ceritanya.
Karena di dalam putusan Apa bagian mana yang tidak diakomodasi, Bang Ferry? Eksplisit disebut bahwa syarat.
Menjadi calon anggota DPD, ini syarat calon nih, harus berhenti dari kepengurusan partai politik.
Itu clear ya, Bang? Itu putusan, Bang, ya? Sedangkan yang diakomodir oleh Bawaslu adalah syarat menjadi.
Anggota DPD. Begitu dia terpilih, baru dia harus mengundurkan diri. Jadi ini kan dua beda. Harusnya.
Calon. Calon. Sebelum menjadi calon harus memenuhi syarat dulu. Ini syarat anggota sebelum menjadi.
Anggota harus memenuhi syarat dulu, yaitu mengundurkan diri. Dua hal yang berbeda. Apa yang membuat
Putusan MK ini bahasa Jawa Timurnya nggak direken sama Bawaslu gitu, nggak dianggap. Bisa satu karena tidak Membaca putusan MK dengan nggak menjadi bahan pertimbangan.
Cermat. Kedua, ada apa-apanya dengan Bawaslu sehingga tidak mempertimbangkan putusan MK. Begitu. Oke, ini.
Serius banget tuduhan Anda loh, Bang Saya pikir iya, kalau memang Bawaslu itu lembaga konstitusional yang diberikan.
Kewenangannya bahkan oleh putusan MK diperkuat ya, tiba-tiba mengabaikan putusan MK itu jadi aneh. Apalagi menilai sebuah lembaga.
Itu dari etikanya bisa dilihat dari sikap konsistennya. Satu, di putusan awal dia mengatakan.
Putusan MK harus dituruti. Saat ini sama sekali mereka kemudian mengabaikan putusan MK dan lebih.
Mengakomodir putusan Seberapa penting, seberapa wajib putusan MK harus diakomodasi di pemilu kali ini?
Bukan seperti kata Bang Manek tadi yang progresif mungkin di pemilu besok ketika.
2024 gitu. Lembaga, seluruh lembaga ini kan diatur.
Mahkamah Konstitusi oleh Undang Undang Dasar.
Diberikan kewenangan untuk.
Nah, begitu undang-undang diperbaiki oleh
Mahkamah Konstitusi, mestinya seluruh
Lembaga ikut. Nah, Bang Manek paham lah ini.
Nah, aneh kalau kemudian.
Yang tidak memperhatikan.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Padahal putusan MK ini adalah.
Putusan yang dianggap.
Putusan yang mengikat karena.
Mengikuti kehendak Undang Undang Dasar.
Bang Manek, memang betul Anda lihat.
Putusan MK yang katanya Bang Ferry.
Hukumnya dilaksanakan di.
Pemilu kali ini untuk calon ya bang ya, bukan.
Anggota DPD terpilih nanti.
Itu harus diakomodasi, Bang Manek. Begini.
Dengan keputusan hari ini.
Adalah sebuah sikap yang.
Kalau ditarik benangnya.
Kepada putusan 30 putusan Mahkamah.
Pengajuan judikata terhadap pasal 182.
Yang dijelaskan Bang Ferry tadi benar?
Benar, tetapi bahwa putusan itu.
Dia tidak berlaku surut.
DPD tanggal 19 Juli.
Itu sudah dinyatakan oleh KPU.
Itu MS, memenuhi syarat.
Ketika tanggal 23 Juli.
Putusan 30 keluar.
Sementara tanggal 19 Juli.
KPU sudah menetapkan bahwa.
Osman Sabtaodang memenuhi syarat.
Dengan demikian tidak ada alasan KPU.
Menerjemahkan putusan MK, putusan 30.
Dengan membuat norma.
Yang baru untuk membatasi haknya.
Yang kemudian dibatalkan oleh Bawaslu.
Bang Ferry, Bang Ferry.
Ini pintarnya Bang Manek.
Dia cerita di putusan Bawaslu saja. Kalau nggak pintar nggak jadi lawyer
Tapi beliau tidak cerita.
Di DCS, Bawaslu profesional atau tidak?
Kenapa tidak mengkoreksi di DCS dan DCT?
Sementara 203 yang lain sudah terkapar di DCT.

Itu nggak di itu Ini kan.
Istimewa sekali Pak Oso ya 203. Itu tidak dicoret.
saya mau kasih disclaimer untuk pak oso

Saya mau kasih disclaimer untuk para pemirsa dulu.
Karena kami berusaha sampai detik-detik terakhir.
Untuk menghubungi KPU dan juga Bawaslu.
Untuk bisa bergabung dalam diskusi kami.
Namun sayang sekali tidak ada yang menjawab.
Undangan kami pada malam hari ini.
Mengenai tanggapan tadi.
Kita satu persatu, Bang.
DCS ketika 203 lain calon yang merangkap partai.
Bisa tidak langsung dicoret di DCS.
Kenapa Bang Oso bisa masuk ke DCT?
Begini, saya agak tidak sepakat dengan Bang Ferry.
Bahwa 203.
bahwa dua ratus tiga itu tidak bisa dijeneralisir bahwa
Seakan-akan Bawaslu menutup diri terhadap hak-hak hukum.
Daripada 203 ini.
Persoalan ini kawan-kawan yang 203 ini.
Tidak menggunakan ruang hukum, ya kan, untuk mencari keadilan.
Ketika dinyatakan bahwa pertama dinyatakan sudah memenuhi syarat.

iya di dcs terus selanjutnya dinyatakan lahir pkpu dua puluh enam

Dicoret, Pak Oso tetap menggunakan hak hukumnya.
Dengan tim hukumnya, yaitu mencari keadilan melalui proses.
Tapi kenapa teman-temannya Pak Oso 200 orang yang lain dicoret di DCS?
Pak Oso bisa melenggang ke at least ya Bang Ferry sampai DCT.
Karena pencoretan 203 itu berdasarkan putusan MK dan PKPU 26.
MK dan PKPU 26.
Yang harusnya di mana Pak Oso juga punya Bang Ferry, eh Bang Ferry lagi. harus kena di
Apa yang terjadi waktu itu? Mungkin kita akan flashback sedikit.
Apa yang terjadi? Kenapa menurut Anda apa yang membuat Pak Oso istimewa sekali bisa lewat?
Sebenarnya begini, kita jangan menggiring publik bahwa seakan-akan Pak Oso diistimewakan secara implisit oleh Bawaslu kan gitu.
Tiga ini mereka tidak menggunakan hak hukum mereka, tidak memperjuangkan hak hak hukum mereka.
Pak Oso waktu itu menggunakan hak hukum untuk bisa lolos dari DCS ke DCT.
Betul, hak hukumnya itu dia menggugat.
Di daftar calon sementara sebelum perjuangan hak hukum itu sama-sama kan haknya semua.
Seluruh calon itu akan terkena putusan MK dan PKPU.
Di DCS itu.
Itu PKPU yang awal sekali ya bang ya?
Setelah putusan MK. Oke.
Berdasarkan PKPU dan PKPU.
Putusan MK, putusan MK dan PKPU ya.
Hanya Pak Oso di DCS yang tidak dicoret.
Nah, yang perjuangan Pak Oso adalah di DCT kan.
Karena yang di DCT yang dicoret Pak Oso.
Jadi sedari awal sudah ada perlakuan khusus untuk Pak.
Menurut Anda apa asbabunuzulnya apa itu?
Kemudian Pak Oso bisa tidak senasib dengan kawan-kawan 200 orang yang lain?
Sehingga kemudian Pak Oso begitu diistimewakan.
Jangan-jangan ya patut diduga memang Pak.
pak oso diistimewakan
Orang yang spesial dan perlu diselamatkan oleh penyelenggara.
betul nggak tuh pak
Kalau begini, kalau terminologinya Pak Oso diistimewakan itu jangan.
Kita jangan membuat opini nanti publik.
Bang Ferry yang buat opini itu.
Istimewa, tapi memang istimewa.
Prinsipnya bahwa Pak Oso taat asas.
Ketika dicoret dari DCT, kita melakukan gugatan ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Jadi Mas Budi, kita tidak menyalahkan hak Pak Oso memperjuangkan nasibnya.
Yang kita rasakan aneh adalah penyelenggara kok memberikan istimewa untuk satu orang.
Saja kan. Senang menang ya.
Kalau kalah baru. Oke, ini.
Oke, Bang Ferry, kita move on lah.
Kita move on. Apa yang terjadi, apa yang akan terjadi dengan 203 lainnya?
Ini kan dari awal melihat seperti ini.
Apa yang terjadi, bagaimana dengan demokrasi kita, bagaimana dengan penyelenggaraan pemilu kita.
Kita bicara mengenai helikopter view sekarang nih.
Yang sudah berlalu, biarkan berlalu, nanti proses.
Apa namanya etik di DKPP tadi nanti kan ada kata Anda.
Jadi kalau kita lihat ya, kalau memang ada kejanggalan.
Memang begitu, ini terutama Bawaslu ya.
Begitu melihat ada kejanggalan, mestinya Bawaslu sudah membawa KPU dalam persidangan untuk mempertanyakan itu.
Lalu kalau memang mereka tidak mengikuti.
Sejak DCS tadi itu.
Sejak DCS.
Apa namanya, karena waktu kita lebih banyak.
kita lanjutkan usai jadinya
Kami akan segera kembali saat lagi.
Oke, Bang Ferry, what's going on? Apa yang akan terjadi dengan putusan ini?
Apa yang akan kita tatap dari bicara mengenai etik, bicara mengenai kualitas demokrasi?
Bicara mengenai orang orang atau calon calon yang akan menjadi wakil rakyat kita.
Kalau ada begini nih.
Saya melihat kalau penyelenggara pemilu begini ya, wajar saja publik agak pesimis ya menghadapi proses penyelenggaraan pemilu ya.
Pesimis itu kan bisa dilihat kalau penyelenggara saja tidak konsisten dengan putusan putusan sikap sikapnya.
Kemudian apa yang menjadi aturan yang harus mereka ikuti.
Ya tentu publik akan bertanya-tanya, kenapa penyelenggara bisa menyimpang dari hal-hal yang sepatutnya?
Nah, ini memang akan menjadi pertanyaan yang harus dijawab oleh Bawaslu secara serius.
Apalagi kan secara kelembagaan Bawaslu itu kan diberikan dana luar biasa, tapi kerjanya tidak maksimal.
Pengawasan tidak ada sehingga lolos Pak Oso di DCS, begitu ya. Tidak mengabaikan laporan-laporan tertentu.
Misalnya soal kardus.
Uang yang bersebaran di mahar ya dan segala macam.
Yang kemudian menurut kita Bawaslu ngapain aja.
Dan seolah olah mau menjalankan sesuatu yang menurut mereka benar, padahal kemudian melanggar aturan paling mendasar.
Harusnya Pak Oso itu maksudnya Bawaslu bisa menyetop Pak Oso dari DCS.
Begitu. Ada nggak yang di stop oleh Bawaslu, Bang Ferry?
Tidak sama sekali.
Itu sebabnya Bawaslu itu termasuk melanggar pasal 93 yang meminta Bawaslu melakukan tugas pengawasan terhadap kinerja KPU.
Nah, KPU kan dinyatakan tidak meloloskan satu orang, tapi mencoret 203.
Kan timbul kecurigaan, kenapa satu orang lolos, 203 lagi dicoret.
Lalu mestinya Bawaslu melakukan pengawasan kenapa satu orang ini lolos.
Di sana akan diketahui bahwa satu orang yang lolos DCS ini juga tidak memenuhi syarat, yaitu surat pengunduran dirinya tidak ada.
Lalu kalau Bawaslu bekerja, dia akan memanggil KPU kan, dianggap sebagai temuan terjadinya pelanggaran.
Bawaslu tidak melakukan.
Harusnya sejak awal ada Bang Manek sih angguk-angguk aja.
Kalau sekarang beliau nggak peduli, sudah bahagia. Tapi
Kita menganggap Bawaslu sudah tertidur.
Bagaimana dengan putusan MK, Bang? Ini juga hal yang presiden yang cukup cukup serius gitu kalau kata Bang Ferry.
Bang Manek harus sadar betul bahwa MK sudah menyatakan kalau kemudian ada yang mengabaikan putusan ini.
Maka kalau ada sengketa perselisihan hasil pemilu, ke depannya mahkamah bisa membatalkan hasil itu.
Jadi kalau Pak Oso menang, lalu ada yang memperkarakannya.
Karena beliau tidak patut menjadi calon ya, tiba-tiba oleh Bawaslu jadi calon karena bertentangan dengan putusan MK.
MK tentu akan berusaha menegakkan putusannya. Tidak mungkin MK akan membiarkan ini ya.
Opsi itu nggak dipikirkan oleh atau sudah dipertimbangkan juga belum?
Kita sudah pertimbangkan semua ya.
Di ujung nanti ada yang protes-protes misalnya calon yang kalah nggak terima Pak Oso dengan persyaratan yang tadi kata Bang Ferry seperti itu.
berpotensi berpotensi berpotensi

Semua yang tidak puas berpotensi untuk melakukan seperti apa yang dikatakan oleh Bang Ferry.
Namun kita sudah antisipasi semua.
Karena prinsipnya bahwa MK itu kan menguji norma yang bertentangan dengan konstitusi.
Itu prinsip dasarnya gitu.
Nah, apabila setelah keterpilihan Pak Oso terus ada yang mempersoalkan, ya kan?
Tentu itu kan tidak bisa dilarang.
Tinggal nanti kan proses pengadilan kan dia harus melakukan gugatan.
Tapi saya agak yakin di Kalimantan itu semua orang sayang Pak Oso.
Termasuk pesaing-pesaingnya ya. Iya.
Bang Ed, ini lagi-lagi saya selalu tanya kepada pengacaranya Pak Oso atau pihak dari Hanura yang tampil bersama kita untuk membahas hal ini.
Kita cukup lama mengawal kasus ini, informasi ini.
Masalahnya gini bang, MK mengatakan bahwa ya sudahlah mundur saja sebenarnya jadi pengurus partai itu pasti akan diberikan karpet merah yang luar biasa untuk bisa maju sebagai caleg DPD.
Apa yang membuat Pak Oso sulit sekali untuk mundur?
Atau tidak mau mundur sebenarnya?
Bukan beliau tidak mau mundur.
Tapi prinsipnya bahwa ada aturan yang salah.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu di dalam pandangan tim hukum dan beberapa ahli bahwa dia berlaku secara progresif.
Artinya itu tidak salah, hanya dia akan berlaku efektif pada tahun 2024.
Dia tidak mengikat pada proses yang sudah ada.
Menurut saya itu perlu dipotong sedikit, Bang Mane.
Karena di dalam putusan 30 eksplisit MK mengatakan bahwa putusan ini berlaku untuk pemilu.
Jadi saat ini berlakunya untuk 2019.
Itu gimana?
Kalau tafsir kuasa hukum 2024, saya menemukan di dalam putusan itu.
Itu sudah dibaca bolak-balik kan Bang Manek ya?
Betul, kita sudah baca bolak-balik, itu udah pasti, itu udah pasti lah. Iya. Gitu.
Jadi bukan masalah mau mundur atau nggak mundur, tapi ini hak konstitusi.
Konstitusionalitas daripada Pak Oso.
Jadi bukan soal mau atau tidak mau atau ada something behind, tidak.
Bang Ferry, ini Anda tadi mengatakan bagaimana masyarakat nggak mau pesimis dengan penyelenggara pemilu.
Ini rada sensitif kita semua ini masalah pesimis-pesimis kepada penyelenggara.
Nanti ada tuduhan delegitimasi, ada tuduhan apa? Apa yang
Gimana gimana menurut Anda?
Kalau saya lihat KPU kan sudah menegakkan putusan MK.
Isu isu yang negatif soal KPU kan dijawab dengan KPU melalui putusan putusannya yang cukup netral ya.
Nah, hari ini publik tentu akan mengawasi pengawas pemilu ya.
Kalau KPU kan menyelenggarakan, potensi menyimpang ada.
Oleh karena itu didatangkan pengawas agar penyelenggara tidak menyimpang.
Nah, sekarang pengawasnya yang menyimpang, takutnya nanti berimbas kepada KPU-nya.
Nah, kita perlu mempertanyakan Bawaslu dan mengawasi Bawaslu.
Sebagai bagian dari masyarakat sipil yang memantau proses pemilu, proses konstitusi kita.
Apa yang paling perlu dilakukan, siapa yang harus melakukan?
Pasca putusan ini.
Ya, pasca putusan ini banyak hal yang bisa dilakukan.
Pertama, tentu saja publik harus menyuarakan apakah perlu putusan MK itu dinyatakan betul betul mengikat seluruh penyelenggara pemilu.
Jangan kemudian penyelenggara pemilu membuat tafsirnya sendiri.
Kalau tafsir pengacara ya boleh saja, tapi lembaga negara tidak boleh.
Ada tafsir lain yang mengikat mereka.
Tafsir resmi Undang Undang Dasar 1945.
Oleh karena itu, apa ya, pilihan Bawaslu ini memang patut disayangkan.
Dan publik tugasnya adalah mengawasi para penyelenggara.
Jangan biarkan penyelenggara itu lepas sendirian.
Kalau para penyelenggara ini malaikat, kita tidak perlu mengawasi mereka.
Tapi karena mereka bakal digoda oleh orang-orang yang ingin menang dengan segala cara.
Perlu kita awasi.
Tapi menurut Anda ini sudah final sekali nih.
Udah nggak ada lagi upaya-upaya untuk bisa menggocek-gocek bahasa Lionel Messi-nya.
Ini perlu dipertimbangkan KPU ya.
Kalau KPU lebih memperhatikan putusan MK dari putusan peradilan lainnya.
Mungkin saja bagi KPU perlu menegakkan putusan MK saja dibandingkan putusan Bawaslu.
Kalau menurut saya ya.
Masih punya opsi hukum itu?
Iya, karena begini.
Bagaimanapun putusan MK itu adalah tafsir konstitusional yang paling penting.
Baik, kita akan lanjutkan lagi dialog mengenai ini karena menarik sekali Bang Manek.
Ini ya kita ini menjadi bunga-bunga demokrasi publik juga penting sekali untuk menjadi pelajaran publik ke depan.
Bagaimana kita berkonstitusi dan juga berpemilu dengan benar dan juga dengan berakal sehat.
Terima kasih, Bang Manek.
Terima kasih Bang Ferry atas analisa.
kami akan segera kembali usaha jadwal berikut tetap bersama kami
klub.